Dari 8 pegawai imigrasi Mataram, Nusa Tenggara Barat dan pihak swasta Selasa siang tiba di gedung KPK Jakarta Selatan.
Para tersangka adalah pejabat imigrasi Mataram, penyidik imigrasi, dan pihak swasta.
KPK melakukan operasi tangkap tangan sejak Senin malam hingga Selasa dini hari.
Uang 1 miliar rupiah disita sebagai barang bukti.
Lima dari delapan tersangka ditangkap KPK saat menggelar operasi tangkap tangan di kantor imigrasi Mataram.
Mereka diterbangkan ke Jakarta setelah dilakukan pemeriksaan awal di Polda NTB.
Tiga dari 8 tersangka adalah pejabat kantor imigrasi, kepala kantor imigrasi Mataram,
Kepala Seksi Wasdakim, dan penyidik sipil kantor imigrasi Mataram.
Serta 5 tersangka lain dari pihak swasta.
KPK menyita uang 1 miliar rupiah pada penangkapan kali ini.
Para tersangka diduga menerima sejumlah uang untuk perizinan tinggal warga negara asing di Mataram.
Sudah ada korespondensi CNN Indonesia Arya Dita Utama di gedung KPK Jakarta.
Dito, apakah sudah ada konfirmasi dari KPK tentang kasus OTT pejabat imigrasi Mataram ini?
Memang dapat informasikan dari informasi awal yang saya peroleh memang.
Menyebutkan bahwa memang kasus ott ini sendiri terkait dengan perpanjangan izin wisata.
Wisatawan asing yang tinggal di salah satu hotel berbintang di Kecamatan Sekotong, Lombok Barat.
Nah, dari informasi yang saya peroleh itu.
Nah, suap diberikan kepada Kepala Imigrasi Mataram.
Di salah satu kedai kopi di sebuah mal di Mataram pada hari Senin 27 Mei yang lalu.
Nah, dari informasi yang saya peroleh dari kantor imigrasi kelas 1 Mataram.
Di mana mereka di sana dilakukan konferensi pers.
Mereka telah mengkonfirmasi bahwa tiga orang yang diamankan dalam operasi tangkap tangan tersebut.
Adalah Kepala Kantor Imigrasi Kelas 1.

Terus kemudian Kepala Seksi Intel Dakim Imigrasi Kelas 1 Mataram.
Terus yang terakhir adalah penyidik TPNS Kantor Imigrasi Kelas 1 Mataram.
Nah, kita masih memastikan, masih menunggu apakah ketiganya betul adalah sosok-sosok yang dibawa.
Ke gedung KPK untuk dilakukan pemeriksaan lebih lanjut.
Tapi memang dari 5 orang yang dibawa tersebut.
Dapat kami informasikan bahwa 4 di antara laki-laki dan satu merupakan seorang perempuan.
Nah, selain itu dapat kami informasikan.
Juga bahwa Wakil Ketua KPK Laude M. Syarif.
Mengatakan bahwa selain mengamankan 8 orang pada saat melakukan operasi tangkap tangan di NTB sendiri.
Mereka juga mengamankan uang tunai ratusan juta rupiah.
Yang diduga untuk dilakukan untuk terkait masalah izin tinggal di salah satu warga asing yang di NTB.
Nah, menurut Undang-Undang Peraturan Pemerintah Nomor 28 Tahun 2019.
Tentang jenis dan tarif atas jenis penerimaan negara bukan pajak.
Yang berlaku di Kemenkumham sendiri.
Di situ disebutkan bahwa para warga negara asing yang overstay atau tinggal lebih lama dari seharusnya.
Mereka dikenakan denda sebanyak 1 juta rupiah per hari.
Dan ini berlaku pada bulan Mei yang lalu.
Sehingga masih dilihat mengapa sosok yang membayar ratusan juta tersebut kepada imigrasi.
Masih perlu didalami atau perlu kita ketahui lebih lanjut lagi. Begitu Ferdi.
Artinya sampai saat ini belum ada status hukum kepada 8 orang ini, Dito?
Ya, Ferdi, sampai saat ini kami belum informasi terkait 8 orang ini.
Yang dapat dipastikan bahwa 5 telah dibawa ke KPK.
Sebagaimana di dalam aturan KPK sendiri bahwa mereka mempunyai waktu sekitar 24 jam.
Setelah melakukan operasi tangkap tangan untuk menentukan status dari orang-orang yang telah diamankan.
Informasi yang beredar di lapangan di saat ini memang KPK sendiri rencana akan menggelar konferensi pers.
Untuk menentukan status dari orang-orang yang telah dibawa dari Nusa Tenggara Barat sendiri.
Apakah mereka naik menjadi tersangka atau mereka akan dilepaskan begitu, Ferdi.
Baik, terima kasih Arya Dita Utama dari Gedung KPK Jakarta.